Sejumlah sekolah dasar dan sekolah menengah pertama di Kota Bandung.
Sudah memulai tahapan penerimaan peserta didik baru atau PPDB.
Salah satu peserta PPDB pada 2021 ini adalah Karisa Kaila Tiffany atau Caca.
Siswa berusia 12 tahun ini akan melanjutkan ke sekolah menengah pertama.
Rencananya Caca akan mendaftar ke dua SMP negeri di Kota Bandung.
Baik melalui jalur akademik maupun jalur prestasi dengan aktif di kegiatan ekstrakurikuler.
Peserta PPDB lain yang akan memasuki SMP adalah Jordi Kiozaldin.
Jordi bahkan telah mempersiapkan diri untuk masuk ke lingkungan baru setelah diterima di SMP nanti.
Jadi kan udah kebiasa di rumah sekolahnya, jadi ntar paling masuk sekolah harus siap banget gitu.
Ntar kayak lupa-lupa gitu persiapannya.
Bangun kan biasanya jam, kalau sekolah di rumah bangun jam 8 sih biasanya.
Kalau sekolah offline biasanya bangunnya jam 6 atau jam 5-an.
Orang tua peserta PPDB pun mempunyai strategi masing-masing agar anaknya bisa diterima di sekolah yang telah dituju.
Saya sebenarnya gini, anak saya tadinya mau saya arahkan karena dia atlet baseball.
Kamu berusaha untuk mendapatkan yang sesuai dengan yang kamu mampu.
Misalnya kamu bisa masuk jalur prestasi, kita semua coba ya Jor gitu ya.
Mari kita coba jalur prestasi, kita coba.
Jalur prestasi yang akademik dicoba, walaupun persaingannya juga banyak.
Lalu zonasi sih memang kami insya Allah sudah aman ya.
Salah satu sekolah yang mengadakan PPDB adalah SMP Negeri 7 Bandung yang terletak di Jalan Ambon.
Menurut Wakil Kepala Sekolah Bidang Kehumasan SMPN 7 Bandung, Oli,
Tahapan PPDB pada tahun ini tidak jauh berbeda jika dibandingkan dengan tahun sebelumnya yang fokus pada sistem daring.
Saat ini tahapan PPDB yang sedang berlangsung adalah tahapan pendataan siswa.
Untuk kemudian dilanjutkan dengan tahap pendaftaran.
Insya Allah SMP 7 akan menerima 9 kelas ya. 9.
Kali 32 sebanyak 288 ya.
Insya Allah akan dibagi dalam 4 jalur sesuai dengan perwal daripada Wali Kota Bandung ya.
Untuk tahap pertama adalah jalur zonasi, jalur afirmasi, prestasi.
Dan perpindahan orang tua ya.
Dalam zonasi itu kita akan sesuai dengan peraturan tahun kemarin juga 50% ya.
Terus afirmasi 15%, terus prestasi 30% dan perpindahan orang tua 5%. Ya.
Tahapan dalam PPDB tahun ini dimulai dengan pengisian data diri mulai dari 24 Mei sampai 11 Juni 2021.
Proses pendaftaran di laman PPDB Kota Bandung.
Dimulai dari jalur afirmasi dan prestasi pada 14 hingga 18 Juni 2020.
Sementara pendaftaran untuk jalur zonasi dan perpindahan orang tua dimulai sejak 28 Juni 2021 hingga 2 Juli 2021. Tim Liputan, CNN Indonesia.